Yang kuat ya.
Kalau selama ini gue kurang kasih perhatian yang banyak buat lo.
Lo itu kan kuat.
Gue gak pernah kenal wanita paling kuat selain lo.
Aku sakit sekali.
Aku akan mati sekarang.
Pasien tidak bergerak.
Kondisinya sangat kritis.
Apa yang harus kita lakukan, dokter?
Kita bawa ke ruang ICU ya.
Sebelum terlambat, ayo.
Waktu kita tidak banyak, ayo.
Anak ibu perlu penanganan intensif.
Izinkan saya masuk ya, Suster.
Dilarang masuk dulu.
Suster, saya mau ketemu sama anak saya.
Dokter sedang menangani anak Ibu.
Jadi tidak bisa diganggu dulu.
Biar dokter yang nangani.
Doni dulu.
Kamu yang tenang ya.
Sekarang duduk dulu ya. Doni. Doni.
Jangan berhenti berharap, sayang.
Kita berdoa yang terbaik untuk Doni.
Minta Tuhan memberi keajaiban dan kesembuhan untuk Doni.
Kondisi anak ibu sedang kritis.
Sampai sekarang belum merespon.
Dok.
Dok, saya mohon selamatkan dia.
Ri, kamu tenang saja.
Dokter pasti akan melakukan dengan semaksimal mungkin.
Kami akan terus berusaha sebaik mungkin.
Melihat kondisi pasien.
Sebaiknya keluarga diminta untuk berkumpul.
Karena kemungkinan untuk bertahan itu sangat kecil.
jangan meninggalin aku dhani
Tinggalin aku, Doni.
Dengarkan dokter bilang apa?
Aku gak mau kehilangan Doni, aku gak mau.
Biar gimana Haris papahnya.
Dia harus tahu, Ri.
Kamu gak bisa telepon Haris.
Karena dia nggak punya handphone.
Karena dia di tahanan kan.
Mendingan kamu telepon kantor polisinya saja.
Kantor polisi, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Saya harus bicara sama Haris.
Anaknya kritis, dia di rumah sakit.
Dia harus tahu.
Sebentar ya, Bu.
Nanti 10 menit baru Ibu telepon kembali.
Ada apa, Pak?
Ada telepon buat saudara.
Doni udah ditemukan?
Udah, sudah ditemukan, tapi.
Dia sekarang kritis.
Dia menderita radang selaput.
Dia butuh kamu.
Dokter bilang kemungkinan untuk selamat itu sedikit banget.
Ri, tapi kan kamu tahu kondisi aku, Ri.
Aku harus bicara dulu sama petugas di sini.
Aku tunggu ya.
Saudara mau izin ke rumah sakit?
Maaf, Bu Riri.
Kami tidak bisa memberikan izin kepada Saudara Haris untuk meninggalkan sel malam ini.
Jadi sebaiknya Ibu Riri silakan mengajukan permohonan.
Pak Sudrajat.
Masukkan Saudara Haris kembali ke dalam selnya.
Dia harus ngurus izin, Ma, sesuai prosedur katanya.
Itu kan harus dilakukan pada jam kerja, bukan malam-malam seperti ini.
Aduh, gak mungkin.
Pah, kenapa kamu gak telepon si pengacara kamu aja sih?
Selamat malam, Pak Arya. Ada yang bisa saya bantu?
Selamat malam ya.
Ini begini, mantu saya itu ditahan.
Dan bisa nggak kamu jaminkan supaya dia bisa keluar?
Masalah anaknya. Anaknya sakit keras.
Saya usahakan secepatnya, Pak.
Oke, terima kasih ya.
Ya, baik, Pak.
Kamu ke mana sih?
Maaf, Pak, tadi aku ada urusan sebentar.
yang kuat ya
Ya.
Kalau selama ini gue kurang kasih perhatian yang banyak buat lo.
Lo itu kan kuat.
Gue gak pernah kenal wanita paling kuat selain lo.